Komisi Pemilihan Umum menghormati keputusan Mahkamah Agung terkait pembatalan klausul Peraturan Komisi Pemilihan Umum PKPU nomor 20 tahun 2017.
Tentang larangan mantan koruptor, bandar narkoba dan pelaku kejahatan seksual menjadi calon legislatif.
Komisioner KPU Firian Aziz mengaku KPU belum menerima secara fisik surat keputusan langsung dari Mahkamah Agung.
Untuk menindaklanjuti, KPU akan melewati dua mekanisme, yaitu uji publik dan rapat pleno.
Cari dokumen keputusan dari MA tersebut. Dokumennya seperti apa isinya, nomor berapa, kita belum tahu.
Yang kita dengar adalah bahwa panel hakim sudah memutuskan. Nah, kami masih menunggu.
Kan tidak bisa kemudian dengan dasar pemberitaan tidak ada dokumennya, kemudian KPU merevisi PKPU-nya.
Kan tidak mungkin dan tidak boleh, kami masih menunggu itu.
Nah, kita berharap kami sudah meminta kepada
Jajaran Sekretariat Jenderal untuk segera mencari atau mendapatkan dokumen tersebut agar bisa kami bahas di rapat pleno.
Mahkamah Agung nampaknya tidak secara utuh melihat maksud yang dikandung KPU di dalam dua peraturan KPU yang kemudian dibatalkan beberapa pasalnya oleh Mahkamah Agung.
Ya, mau tidak mau memang kita harus menghormati putusan Mahkamah Agung terkait dengan.
Pengujian PKPU ini.
Tetapi ada tantangan kita ke depan yang sangat besar berkaitan dengan beberapa nama caleg mantan napi korupsi.
Terutama kalau sampai betul-betul partai politik ngotot mencalonkan mereka.
Yang pertama adalah memastikan KPU mengikuti saran Presiden Jokowi pada awal diskursus ini muncul.
Yaitu untuk memberi tanda pada para mantan napi korupsi sehingga pemilih kita tidak sampai salah pilih karena mereka tidak tahu.
Mahkamah Agung mengabulkan permohonan gugatan peraturan KPU nomor 20 tahun 2018 yang melarang mantan narapidana korupsi mencalonkan diri sebagai anggota legislatif atau caleg.
Dengan putusan ini, maka para mantan koruptor boleh nyaleg.
Menurut juru bicara MA, Suhadi kepada detik.com, peraturan Komisi Pemilihan Umum atau PKPU ini dinyatakan bertentangan dengan undang-undang.
keputusan itu dilakukan pada tiga belas september dua ribu delapan belas oleh majelis hakim

Yang terdiri dari tiga hakim agung, Irfan Fakhrudin, Yodi Martono, dan Supandi.
Melalui putusan itu, maka larangan mantan koruptor nyaleg dalam PKPU tersebut dibatalkan.
Mantan koruptor boleh mencalonkan diri sesuai Undang-Undang Nomor 7 Tahun
2017 dan putusan MK.
Sebelumnya, Badan Pengawas Pemilihan Umum telah meloloskan puluhan calon legislator mantan narapidana korupsi.
Untuk berlaga dalam pemilihan umum 2019.
Ya, dilansir dari cnnindonesia.com, berikut ini jumlah caleg mantan koruptor terbanyak berdasarkan partai politiknya.
Partai Gerindra tercatat paling banyak mengusung calon legislator mantan narapidana korupsi dengan 6 calon.
Disusul Golkar dengan 5 calon, sementara untuk Hanura, Berkarya, dan PAN masing-masing mengajukan 4 calon.
Sementara untuk PKPI mengusung 3 calon ekskoruptor dan Partai Garuda serta Nasdem mengajukan 2 calon legislator mantan narapidana korupsi untuk berlaga di pemilu 2019.
Dilanjutkan dengan PBB, Demokrat, PKS, dan Perindo yang masing-masing mengusung satu bakal calon legislatif untuk bertarung di pemilihan umum 2019.